Dunia yang berubah dengan cepat menuntut manusia untuk beradaptasi.
Kemajuan teknologi mendorong arus digitalisasi di segala lini.
Revolusi digital telah mengubah segalanya, termasuk sistem pembayaran kita.
Maka tidak ada pilihan lain bagi bank sentral kecuali berubah agar bisa tetap relevan.
Saya Abdurrahman, Asisten Ekonom di Departemen Kebijakan Sistem Pembayaran Bank Indonesia.
Sejalan dengan perkembangan teknologi, Bank Indonesia memiliki visi menjadi bank sentral digital terdepan.
Yang berkontribusi nyata terhadap perekonomian nasional.
Melalui Blueprint Sistem Pembayaran Indonesia 2025, kami berupaya menavigasi sistem pembayaran nasional di era digital.
Saat ini saya bertugas di program Support Office BSPI 22.
Kami bertanggung jawab memonitor dan memastikan seluruh inisiatif BSPI.
2025 dapat berjalan dan terimplementasi sesuai dengan visinya.
Inisiatif BSPI sejak awal diarahkan secara inklusif untuk mengikutsertakan pelaku ekonomi kecil dalam arus besar digitalisasi.
Melalui BSPI 2025, kami bercita-cita mewujudkan terbukanya akses 91,3 juta populasi unbanked dan 62,9 juta UMKM pada ekonomi dan keuangan formal secara berkelanjutan.
Bertransformasi digital bukan hanya sekedar melakukan perubahan proses bisnis.
Dari manual menjadi terotomasi.
Namun, terkandung makna yang lebih dalam.
Yakni perubahan mindset yang diikuti dengan perubahan perilaku.
Bantuan teknologi digital memungkinkan kolaborasi tanpa batas jarak dan waktu.
Konsep kehidupan Ikigai dari Jepang mengajarkan kepada saya bahwa sangat penting untuk memiliki tujuan dalam setiap tindakan.
Agar setiap hal yang kita lakukan memiliki makna dan kita dapat mengerjakannya dengan sungguh-sungguh.
Nah, ini cita-citanya, cita-cita SD 2025.
Sama halnya dengan apa yang kami lakukan di Bank Indonesia.
Kami menyiapkan ekosistem sistem pembayaran Indonesia yang mampu memberikan manfaat optimal bagi seluruh rakyat Indonesia secara merata dan berkelanjutan.
Transformasi digital menjadi hal yang mutlak dan menuntut adaptasi.
Namun, kehadirannya juga disertai risiko.
Keberadaannya semakin memudarkan sekat-sekat yurisdiksi.
Di Bank Indonesia, kami merespon digitalisasi dengan upaya striking the right balance.
Yaitu mengoptimalkan manfaat dan peluang digital sambil meminimalisir risiko dan ekses negatifnya.
dan memperbaiki keuntungan yang terbaik
dan memperbaiki keuntungan yang terbaik
Dengan begitu, ekonomi digital mampu menjadi sumber pertumbuhan baru ekonomi Indonesia.
Sambut dan buatlah jadi maksimal.